Ini meninggal dunia di tempat menurut tuntutan jaksa.
Sedangkan dari hasil otopsi dan visum pada saat korban.
Di dalam tuntutan jaksa, akibat meninggal Rizky itu meninggalnya.
Itu karena tusukan benda tajam.
Setelah itu saksi ahli, saksi Rivaldi Aditya Wardana alias Ucil.
Menusuk dada sebelah kanan korban Muhammad Rizky.
Sebanyak satu kali dengan menggunakan samurai ukuran panjang.
Dan memukul dengan batu bagian kepala Muhammad Rizky.
Selanjutnya, Saudara Pegi alias Perong memukul dan menyabetkan samurai pendek.
Berbentuk pipa ke tubuh korban Muhammad Rizky.
Dan saudara menusuk dengan menggunakan samurai ukuran pendek.
Ke bagian perut sebelah kiri sebanyak satu kali.
Sehingga akhirnya korban Muhammad Rizky meninggal dunia di tempat.
Ini meninggal dunia di tempat menurut tuntutan jaksa.
Sedangkan dari hasil otopsi dan visum pada saat korban Masuk rumah sakit. Masuk rumah sakit.
Ini dinyatakan, ini pada saat masuk rumah sakit ya.
Pada saat saksi melakukan pemeriksaan.
Terhadap mayat atas nama Muhammad Rizky Rudiana pada tubuhnya.
Tidak ditemukan luka akibat tusukan benda tajam.
Dan hanya luka terbuka di bagian dahi dan punggung tangan kanan.
Dan akibat dari apanya saksi tidak tahu.
Saksi tidak bisa menyimpulkan dikarenakan bukan kewenangan saksi.
Ini pada saat menerima jenazah di kamar mayat.
Kemudian Hasil otopsinya berdasar pemeriksaan otopsi. Otopsi Bhayangkara.
Luar dan dalam, penyebab kematian yang dialami oleh jenazah Muhammad Rizky Rudiana adalah
Pada mayat laki-laki berusia sekitar 16 tahun ini.
Tampak mayat dalam kondisi membusuk.
Terdapat tanda-tanda trauma tumpul pada kepala berupa patah tulang.
Atap tengkorak bagian depan.
Dan belakang patah tulang dasar tengkorak.
Yang dapat mengakibatkan kematian.